Sedih dan rasa khawatir menjadi ungkapan hati sepasang suami istri Adi dan Ria.
Keduanya merupakan korban dari pemutusan hubungan kerja akibat pandemik virus corona.
Yang membuat sektor retail menjadi lesu dan berhenti beroperasi.
Adi yang bekerja di salah satu perusahaan retail di Jakarta mengaku kaget.
Karena sudah cukup lama bekerja dan bingung mencari kerja baru.
Yang sedihnya sih karena emang udah bertahun-tahun kerja.
Udah lama kerja di retail itu perusahaan.
Iya, pas dengar ada COVID-19 ini dampaknya udah parah banget.
Karena saya juga kena PHK juga sama kayak yang lain-lain.
Saya juga susah buat ngelamar kerja lagi.
Ria yang juga ikut di PHK menambah beban keduanya.
Terlebih, kini Ria tengah hamil 3 bulan.
Wanita berusia 25 tahun ini mengaku sempat stres karena sumber penghasilan mereka hilang.
Gak nyangka banget, Mbak, orang awalnya juga kan ngomongnya dirumahin katanya.
Kalau buat ngebayangin juga jauh, Kak. Takutnya kalau dibayangin nanti saya stres sendiri, ya kan, Kak.
Terus juga saya lagi hamil juga kan, takut kenapa-napa, jadi ya udah saya ikutin aja.
Pertama saya tahu tuh Mbak, pas suami saya ngabarin, kenapa tiba-tiba dipanggil gitu.
Nggak taunya di PHK.
Ya itu tuh udah saya seharian itu nggak mau makan, nggak mau ini.
Pokoknya udah nangis aja.
Terus saya mikir ke depannya tuh gimana.
Apalagi saya juga kan ngekos ya Kak.
Harus buat bayar periksa bayi juga.
Terus juga harus buat makan.
Pikiran saya udah ke mana-mana.
Udah gitu gaji saya mah cuma buat cicilan juga kan.
Bayar cicilan, bayar keperluan.
Jadi bener-bener stres banget itu yang pas tahu di PHK.
Ditambah saya kena PHK juga.
Menanggapi hal tersebut, Dewan Penasihat Himpunan Penyewa Pusat Perbelanjaan Indonesia, Tutum Rahanta,
Mengatakan pemutusan hubungan kerja dan penutupan outlet di pusat perbelanjaan.
Menjadi langkah terakhir yang diambil pelaku usaha retail dalam menghadapi mewabahnya virus corona.
Dengan income yang hampir.
Para perusahaan-perusahaan itu harus.
Menanggung beban yang begitu berat.
Nah, PHK ini sesuatu pilihan yang saya kira
Sangat menyakitkan bagi semua perusahaan.
Yang kita didik, yang kita
bina selama ini, mereka merupakan bagian.
Dari aset perusahaan.
Nah, sampai kalau
Pilihan itu diambil.
Itu adalah bagian sesuatu efisiensi yang
Untuk menyelamatkan keseluruhan perusahaan.
Mengutip data Kementerian Tenaga Kerja,
Setidaknya terdapat 1,5 juta orang pekerja yang terimbas COVID-19.
Dari jumlah tersebut,
Pandemi virus corona bukan hanya membahayakan kesehatan saja,
Juga dapat mematikan sektor perekonomian.
Salah satunya adalah sektor retail.
Yang setidaknya puluhan karyawan telah di PHK.
Hal tersebut terjadi akibat adanya penurunan omset.
Akibat sepinya pembeli.
Jika hal ini terus terjadi, bukan hal yang tidak mungkin.
Jika angka PHK dan juga pengangguran akan semakin tinggi.